Menteri Sosial Khofifah Indar Parawansa akhirnya memastikan maju dalam pemilihan Gubernur Jawa Timur tahun 2018.
Lewat Partai Demokrat, Khofifah resmi mendaftar sebagai kandidat bakal calon gubernur.
Langkah Khofifah ini membuat LaNyalla kecewa dan mundur dari Partai Demokrat. Menteri Sosial Khofifah Indar Parawansa semakin memantapkan langkahnya maju menjadi calon gubernur Jawa Timur 2018. Melalui utusan
Kofifa resmi mendaftarkan diri ke Partai Demokrat pada 30 September lalu. Kofifah menjadi kandidat bacagub terakhir Partai Demokrat pada masa pendaftaran periode kedua. Selain Partai Demokrat, Partai Hanura juga telah menyatakan sikap
Untuk mengusung Kofifah. Dengan pertimbangan Kofifah mempunyai basis massa yang jelas serta konsisten, yaitu Muslimat NU.
Yang pertama nanti langkah berikutnya adalah mendeklarasikan.
Yang kedua, kita mensolidkan dukungan dari semua DPD se-Jawa Timur.
Namun manuver Partai Demokrat justru membuat bakal calon gubernur lainnya, Lanyala Mataliti, kecewa.
Mantan Ketua Umum PSSI ini menilai Partai Demokrat sebagai partai yang tidak konsisten.
Karena kembali membuka pendaftaran.
Baru dengar kalau ada pembukaan baru.
Nah, dengan adanya pembukaan baru inilah yang saya anggap bahwa Demokrat ini tidak konsisten terhadap apa yang sudah diputuskan.
Pernyataan Lanyala ini ditanggapi dingin oleh Ketua DPD Partai Demokrat Jawa Timur Soekarwo.
Menurutnya mundur atau tidaknya Lanyala merupakan haknya dan tidak bisa dipaksakan.
Karena keberatan ya haknya calon untuk keberatan.
Kalau mundur ya juga haknya calon.
Dengan mendaftarnya Kofifah, maka total ada 6 kandidat di Partai Demokrat Jatim.
Salah satunya adalah Wakub Jatim Saifullah Yusuf.
Akankah Gus Ipul tersingkir dari koalisi Demokrat?
Patut kita tunggu kelanjutannya.